Dalam reshuffle kabinet yang diumumkan Presiden Joko Widodo Rabu pagi,
Nama Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Masih tetap bertahan di posnya sebagai Menteri Perindustrian.
Padahal pada pemilu 2014 lalu, Joko Widodo pernah menyatakan.
Bahwa menterinya tidak boleh rangkap jabatan strategis di partai politik. Presiden Jokowi akhirnya kembali melakukan kocok ulang kabinetnya kurang dari 2 tahun jelang pemilihan presiden. Sekjen Partai Golkar Idrus Marham diplot menjadi Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa yang maju di Pilkada Jawa Timur. Ada pula Jenderal Purnawirawan Moeldoko yang mengisi pos Kepala Staf Kepresidenan menggantikan Teten.
Terpilih menjadi Ketua Umum Partai Golkar, Erlangga Hartarto.
Menurut Jokowi, tidak digantinya Airlangga karena ia dinilai sebagai sosok yang kompeten.
Dalam bidang perindustrian dan masa kerja kabinet yang tinggal setahun lagi.
Pak Airlangga ini kan di dalam, sudah menjadi menteri.
Ini kan tinggal berapa?
Ya satu tahun saja ada praktis ini kita.
Kalau ditaruh orang baru.
Ini belajar itu paling tidak 6 bulan.
Kalau nggak cepat bisa setahun.
Dan kita lihat memang di Kementerian Perindustrian.
Pak Airlangga itu betul-betul menguasai dan ngerti betul.
Erlangga enggan berkomentar mengenai dua posisi yang diembannya.
Menurutnya, terpilihnya ia menjadi ketua umum merupakan amanah partai.
Sementara tugasnya sebagai Menteri Perindustrian.
Ia serahkan kepada presiden karena merupakan hak.
Prerogatif presiden. Ini kan di dalam.
Sepenuhnya hak prerogatif beliau.
Hal ini tentu saja bertolak belakang dengan janji politik Jokowi pada 2014 lalu.
Yang tidak menginginkan menterinya rangkap jabatan.
Seperti dikutip dari laman detik.com,
Secara pribadi, Jokowi memang menginginkan menterinya hanya fokus bekerja di pemerintahan.
Dan melepas jabatannya di partai politik.
Bahkan, Jokowi juga sempat meragukan menterinya bisa fokus bekerja.
Jika tetap mengemban jabatan strategis di partai.
Selain itu, dalam reshuffle ini.
Presiden juga tetap mempertahankan jatah Partai Amanat Nasional dalam kabinet.
Padahal beberapa waktu terakhir.
PAN kerap berseberangan dengan kebijakan pemerintah.
Sebut saja sikap PAN yang berbeda dalam menggolkan Perpu Ormas dan juga Undang-Undang Pemilu.
Sementara itu dilansir cnnindonesia.com,
Analis politik senior LIPI Siti Zuhro menilai pelantikan dua pensiunan jenderal dalam reshuffle.
Sebagai modal Jokowi untuk meningkatkan daya tawar politik di hadapan lawan politiknya.
Kita lihat saja apakah reshuffle kali ini membawa perbaikan bagi konsolidasi pemerintahan Jokowi JK.
Ya, kemudian muncul asumsi Presiden Joko Widodo dianggap tidak konsisten.
Dengan membiarkan menterinya rangkap jabatan.
Mengapa Jokowi berbeda menerapkan kebijakan rangkap jabatan ini dibanding tahun 2014 lalu dengan saat ini?
Kita akan mengulasnya malam hari ini.
Saya masih bersama dengan Bang Ray Rangkuti.
Bang Rey, terima kasih tetap bersama kami ya.
Nanti kita akan kembali mengulas ini apa catatan dan alasan yang disampaikan oleh Pak Jokowi tadi.
Itu bisa diterima tidak gitu ya.
Kemudian ada Pak Lukman Edi yang merupakan Ketua DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Selamat malam, Pak Lukman, terima kasih.
Kalau kita ingat 2014 lalu kan PKB ini salah satunya kan suruh memilih ya Cak Imin ya.
Sebagai waktu itu ketua umum lebih baik tidak masuk ke kementerian.
Memilih antara ketua umum atau masuk kementerian begitu.
Kalau Anda melihat bagaimana ini sikap Pak Jokowi ini?
Di luar soal hak prerogatif ya.
Kita sama-sama tahu bahwa reshuffle itu hak prerogatif presiden.
Ya, kalau kita ingat catatan 3 tahun yang lalu ya, ketika Pak Jokowi membentuk kabinet ini.
Dan statementnya menyatakan terbuka bahwa tidak boleh ada rangkap jabatan.
Kemudian oleh partai politik juga disikapi dengan hal yang sama.
Ya, mematuhi itu.
Artinya ketua umum tidak diusulkan sebagai calon menteri.
Kemudian ketika ada ketua umum yang menjadi menteri, kemudian dia mundur sebagai ketua umum.
Ya, contoh Pak Wiranto.
Nah, di internal PKB juga seperti itu.
Ketika jabatan sekjen Pak Hanif waktu itu ya sebagai sekjen PKB ditunjuk sebagai Menteri Tenaga Kerja.
Kemudian secara internal kami mengganti sekjen.
Ya, dengan Pak Abdul Qadir Karding.
Nah, sama partai yang lain juga melakukan yang sama.
Nah, kalau kemudian hari ini ada sikap inkonsisten dari presiden.
Ya walaupun kita sepakat tadi ini adalah hak prerogatif presiden. Ya.
Itu tidak bisa dibahas lagi ya.
Alasan yang disampaikan oleh Presiden bahwa memang Pak Airlangga kompeten di bidangnya, di bidang perindustrian.
Saya kira juga itu benar.
Karena saya terus terang waktu Pak Erlangga masih DPR satu komisi dengan beliau.
Beliau lama sekali memimpin Komisi 6.
Yang salah satu mitranya adalah Kementerian Perindustrian dan Perdagangan ya.
Ya, memang kompeten.
Memang itu kompeten.
Nah, makanya kemudian menurut saya apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi ini memang, atau presiden kita ini.
Memang sepenuhnya adalah dalam rangka untuk melakukan konsolidasi menjelang pemilu 2019.
Ya, penting bagi beliau untuk tetap Pak Airlangga di kabinet dalam rangka untuk merawat ya, melawat dalam tanda kutip Partai Golkar agar memberikan dukungan sepenuhnya kepada Pak Jokowi di pemilihan presiden nanti tahun 2019.
jadi lebih ke arah sana anda melihatnya ya
Kalau saya melihatnya lebih ke arah sana, nuansa reshuffle kabinet hari ini adalah nuansa konsolidasi.

Karena sudah masuk tahun politik dalam rangka untuk persiapan pemilu 2019.
Koalisi koalisi partai politik ini sudah mulai dibangun oleh Pak Jokowi.
Ya, koalisi-koalisi yang permanen lah dalam tanda kutip juga ya.
Koalisi koalisi yang permanen sehingga nanti ketika pencalonan beliau sebagai calon presiden di tahun 2019 itu perahunya, infrastrukturnya sudah beliau siapkan dari awal.
Jadi menurut saya catatan saya itu satu adalah ini dalam rangka untuk konsolidasi 2019.
Kemudian yang kedua koalisi membangun koalisi.
Kemudian yang ketiga adalah dalam rangka untuk saya kira menjelang akhir masa jabatan ini tetap menjaga soliditas koalisi.
Makanya kemudian tadi PAN tidak keluar itu tetap.
Pan tetap biar di dalam begitu ya.
Kemudian apa namanya Golkar justru ditambah begitu.
Nah, bisa nggak dimaklumi dengan alasan tadi?
Saya lihat ada beberapa alasan ya Bang Rey.
Kita sabar dulu, ini menarik sekali.
Tadi kalau Pak Lukman mengatakan alasannya lebih kepada soal konsolidasi koalisi di 2019, membentuk koalisi yang lebih permanen.
Mikirnya 2019 untuk kepentingan politik 2019 begitu ya.
Padahal kabinet ini kan seharusnya kabinet kerja kan.
Kalau disebutkan oleh Pak Jokowi kan berulang kali mengatakan kabinet ini kepentingannya adalah kerja melayani masyarakat.
Tapi kalau kemudian alasannya kemudian konsolidasi 2019, walaupun Pak Jokowi sendiri alasannya adalah soal.
Lagi.
Waktunya mepet mengganti Pak Erlangga tinggal satu tahun.
Nah, Anda bisa memaklumi alasan ini tidak?
Kalau saya tentu tidak bisa.
Kalau saya ya.
Pertama karena alasan itu menurut saya bersifat teknis.
Kedua ya bersifat sangat pragmatis.
Politis pragmatis.
Tapi yang digadaikan ini.
Adalah bagian dari prinsip mengelola sistem kepresidenan kita.
Yang selama ini diapresiasi ya.
Meskipun tidak dilembagakan.
Oleh Pak Jokowi kan mau dilembagakan secara personal.
Dengan mengatakan bahwa sebaik mungkin semua orang yang terlibat di dalam kabinet bukan.
Orang orang yang memiliki posisi atau jabatan penting di dalam partai gitu.
Mungkin tidak jabatan rangkap istilah kita ya, tetapi posisi penting di dalam partai.
Nah, posisi penting itu dipahami dengan level ketua umum, sekjen, dan mungkin bendahara.
Bendahara partai kira kira begitu.
Nah, semua orang gembira dengan posisi ini.
Semua orang menyambutnya.
Semangat ini diapresiasi.
Diapresiasi.
Karena ini masalah kita dari dahulu.
Orang melakukan rangkap apa yang disebut dengan rangkap jabatan itu.
Sehingga tidak fokus.
Ngurus partai nggak fokus, yang ngurus kabinet nggak fokus.
Meskipun orang partai mengatakan biasa biasa saja.
Kalau dikatakan kompeten, soal kompetensi Pak Erlangga yang luar biasa.
Nah kan kalau soal kompetensi kan bisa dicari banyak orang.
Yang mungkin selevel dengan Pak Airlangga dan seterusnya.
masalah teknis itu
Itu teknis, itu yang saya sebut cuma teknis.
Kalau soal adaptasi, nggak mungkin.
Kalau orang itu sudah terbiasa, mengerti, paham.
Mungkin dalam sebulan juga udah bisa adaptasi.
Apalagi yang bersangkutan sudah diberi arahan misalnya oleh Pak Jokowi.
Untuk tidak membuat kebijakan kebijakan baru.
Tinggal menyelesaikan, mensukseskan desain awal yang sudah dibuat oleh misalnya Pak Erlangga dan sebagainya.
Itu yang saya sebut alasan ini terlalu teknis.
Pun juga terlalu, kalau kita tambahkan dengan kata pragmatis pragmatis.
Tetapi bagian dari apa yang dimunculkan oleh Pak Jokowi sebagai bagian etik.
Sistem kepresidenan itu tergadekan di hari ini.
Itu yang tidak sebanding.
Itu nggak sebanding menurut saya.
Nah itu yang saya sesalkan.
itu alasannya tadi memang konsolidasi dua ribu sembilan belas
Itu yang pragmatis.
Itulah yang digadaikan.
Konsolidasi kan tidak harus melalui begitu.
Artinya kalau karena alasan itu kemudian dipakai oleh Pak Jokowi.
Lama lama ketua ketua partai ini juga akan direbut kembali.
Untuk masuk ke dalam struktur kabinet.
Dalam kerangka mengikat gitu.
Nah, sekarang pertanyaannya mengapa
Dengan PKB tidak diikat dengan ketua umumnya gitu.
Apakah otomatis karena itu dengan kondisi sekarang PKB tidak akan keluar?
Tidak akan ke mana-mana.
Hanura seperti kita.
Bahkan Hanura ini sebelum Pak Wiranto menjabat sebagai menteri.
Masih tetap dijabat oleh Pak Wiranto.
Tapi karena ada etika yang dibangun oleh presiden sejak dari awal.
Akhirnya mundur ya.
Dan meskipun kemudian sekarang terjadi persoalan lagi di Hanura.
Kan kira-kira gitu ya.
Dan itu satu.
Nah, yang kedua saya khawatir.
Ini akan menimbulkan kecurigaan.
Perasaan apa namanya ya.
Ya, semacam itu di lingkungan partai politik.
Karena secara umum tradisi kita ketua partai jadi menteri.
Kan kira kira gitu ya.
Itu umumnya tuh.
Itu yang dirubah oleh Pak Jokowi.
Dan semua orang menyambutnya dengan sangat baik.
Tapi kenapa sekarang berbeda dengan alasan teknis?
Alasan yang teknis dan bahkan mungkin pragmatis gitu ya.
Nah, oleh karena itu bisa menimbulkan kecurigaan.
Dari mungkin partai partai yang lain gitu.
Yang ketiga, ini seperti mencederai komitmen.
Yang saya khawatir kalau 2019 misalnya Pak Jokowi terpilih kembali sebagai presiden.
Bahwa ketua partai nggak boleh ikut dengan kabinet gitu.
Loh, Bapak dulu mengatakan.
Sudah dibatalkan sendiri oleh beliau dengan masuk.
Kalau alasannya takut kehilangan Golkar yang disebut punya kekuatan dalam.
Itu bisa diganti orang yang lain begitu ya?
Mungkin pakai cara yang lain.
Mengikat Pak Erlangga misalnya ya.
Tapi dengan memberi kursi kepada Idrus Marham.
Sebagai tambahan kursi di dalam kabinet dari Golkar.
Sebetulnya sudah cukup menurut saya.
Apalagi misalnya kalau Pak Erlangga posisinya diganti lagi oleh orang Golkar.
Kan nggak ada yang masalah.
Artinya apa gitu?
Saya bisa membayangkan mungkin kecurigaan Pak Jokowi itu karena posisi Pak Erlangga di dalam Golkar belum benar benar fix gitu loh.
Pak Erlangga mungkin kekuatannya juga belum sangat hebat.
Kira kira begitu ya.
Dan seterusnya itu karena itu bahkan punya potensi kemudian Pak Erlangga mungkin nggak mampu mengendalikan.
Sehingga Pak Erlangga tetap di dalam kabinet gitu.
Tapi dengan masuknya Idrus Marham ke dalam kabinet baru Pak Jokowi sekarang.
Itu sebetulnya menyelesaikan beberapa hal dari ketakutan Pak Jokowi.
Sebab menurut saya figurnya Pak Idrus ini merupakan figur kubu lain di dalam tubuh Golkar yang sekarang ini gitu loh.
Yang mewakili kelompok yang mungkin tidak bisa diikat oleh Pak Jokowi.
Itu kan Idrus Marham ini sekarang kita lihat didorong termasuk di dalamnya Bambang Susatyo menurut saya.
Ya, didorong oleh Pak Ical, didorong oleh Pak JK.
Kan kira kira gitu ya.
Nah, ini mungkin yang sekarang sebetulnya sudah selesai.
Jadi ini semakin jauh panggang dari api tentang kabinet yang murni kerja saja.
Makin jauh ya.
Mau tidak mau politik harus kita katakan.
Kalau kita misalnya pindah kepada Idrus Marham itu.
Bayangan saya nggak ada lain kecuali memang politik.
Oke, selanjutnya kita akan masih membahas ini, tetaplah di Prime News.
Memang pernah pada satu masa di tahun 2014 ada perbincangan antara wartawan dengan Presiden Joko Widodo yang mengatakan soal menteri rangkap jabatan.
Pak Jokowi bahkan sempat menyindir.
Kalau kamu rangkap jabatan, kamu bisa fokus nggak?
Nah, tapi itu yang terjadi hari ini.
Alasannya memang berbeda lagi soal kondisi.
Kalau melihat kondisi politiknya seperti saat ini begitu ya, Pak Jokowi kemudian dengan sejumlah alasannya tadi menyampaikan bahwa tetap mempertahankan Pak Erlangga dengan alasan tadi yang sudah disampaikan.
Bagi apa namanya, bagi partai-partai yang berada dalam kabinet, dalam koalisi bersama pemerintahan Jokowi ini.
Apakah ini memantik kecemburuan?
Ini harus diketahui dulu ini.
Jangan-jangan ini disampaikan ada agak iri-irinya gitu.
Nggak solid juga akhirnya.
Alih-alih konsolidasi akhirnya nggak solid juga.
Kalau menurut saya sih khususnya PKB dan partai-partai lain tidak ada kecemburuan ya.
Apalagi tahun 2018 ini sudah masuk tahun politik, konsolidasi politik secara total semua partai.
Justru apa namanya, kesibukan di kabinet misalnya ya.
Atau itu pasti apa namanya dikorbankan ya.
Umumnya ketua umum partai yang lain lebih senang sebagai ketua umum menjelang pemilu ini.
Fokus ke partai maksudnya.
Masuk partai.
Pilkada ini memakan energi yang luar biasa bagi partai partai politik.
Kemudian bersambung selesai pilkada langsung verifikasi partai.
Ya, ada verifikasi partai politik.
Kemudian nanti setelah verifikasi partai politik ada pencalekan.
Sebagian besar waktu pasti habis untuk ngurus.
Lobby-lobby politik pemetaan di sebelah daerah kantong suara.
Koalisi menjelang pilpres, ya pileg, menghadapi pemilu serentak yang mempunyai implikasi kutil efek yang sangat menakutkan bagi partai-partai politik ya.
Kalau tidak eksis maka kemudian partai politiknya bisa dilupakan oleh konstituen, oleh publik.
Nah, ini bagian bagian yang memang bagi kami aktivis partai merasa ini membutuhkan waktu yang sangat banyak.
Saya tidak bisa membayangkan kalau kemudian Pak Erlangga bisa membagi waktunya sedemikian rupa antara ngurusin kementerian.
Jadi ini menurut Anda belum tentu juga bisa menguntungkan bagi Pak Erlangga dan Golkar sebenarnya?
Kalau saya melihat ya, ini kemungkinan ada reshuffle berikutnya bisa terjadi.
Apa namanya, respon publik paling tidak hari ini kan mulai mempertanyakan.
Sebuah tradisi yang dimulai oleh Pak Jokowi di awal kabinet.
Ya, dengan baik, kemudian mendapatkan apresiasi publik dengan baik.
Bahkan partai-partai menganggap ini bagian apa namanya.
Bagian performance yang juga harus ditampilkan.
Bagaimana ketua umum kemudian tidak mengusulkan dirinya sebagai calon menteri.
Kemudian bagaimana para sekjen kemudian mundur dari sekjennya.
Berganti dengan orang lain.
tanpa harus diminta oleh presiden
Harus diminta oleh presiden.
Artinya apresiasi publik ya.
Kemudian diikutin dengan apa namanya.
Sikap dari partai partai politik yang konsisten juga dengan apa yang diharapkan oleh presiden.
Itu apa namanya, kemudian hari ini.
Atau
soalnya dianggap tidak berarti
kemudian terjadi sebuah sikap politik yang berbeda
kemudian terjadi sebuah sikap politik yang berbeda
Kemudian terjadi sebuah sikap.
Politik yang berbeda oleh Bapak Presiden.
Dengan alasan yang tadi sudah disampaikan.
Nah, ini artinya kultur baru yang dibangun.
Ini memang akhirnya tidak ada lagi.
Kita tidak bisa berharap ke depan nanti.
Padahal sudah berapa tahun itu dibangun cukup baik ya.
Dibentuk dengan kultur yang baik ya sebenarnya.
Secara langsung maupun secara tidak langsung itu kan bahkan ada ketua umum yang mundur.
Begitu jadi menteri.
Salah satu apa namanya?
Walaupun bentuknya kultur ya.
bisa menjadi sebuah legacy
Bahwa misalnya di zaman Presiden Joko Widodo tidak boleh ada menteri-menteri yang menjabat sebagai jabatan strategis di partai politik.
Tapi itu menjadi dikorbankan hari ini.
Ya, itu yang hilang kemudian.
Itu yang saya sebut tadi.
Ini yang saya sebut sebagai cemburu itu mungkin ini tidak terjadi sekarang.
Hitungannya cuma setahun, buat apa juga anggota kabinet ninggalin partai.
Ketum-ketum partai-partai lebih baik di partai ya.
Tapi 2019 keinginan itu nggak bisa dicegah.
Orang kan mengatakan.
kan kemarin berbicara
Kemarin Pak Erlangga bisa.
Masa kita ketua partai nggak ada hadiahnya, nggak ada apresiasinya.
Kan kira kira begitu tuh.
Apalagi ketua partai yang masa jabatannya sudah mulai berakhir.
Taruhlah misalnya 2019 itu tinggal 2 tahun lagi masa jabatan ketua partai gitu ya.
Jadi ya pindahlah jadi anggota kabinet.
Seperti yang kita lihat di jenderal jenderal polisi sekarang ini kan rata rata kan hitungan bulan mereka akan pensiun.
Akhirnya berlaga di kepala daerah kan.
Nah, begitu cara berpikirnya.
Nah, kalau Pak Jokowi kemudian mengatakan itu tidak boleh terjadi.
Ya orang kan mengatakan 2018 Anda langgar sendiri kok komitmen yang Anda bangun itu gitu.
Nah, itulah yang menurut saya hal yang prinsipil di dalam pengelolaan sistem kepresidenan kita.
Meskipun itu dilembagakan sendiri oleh Pak Jokowi.
Bukan oleh sistem kita.
Tapi itu terciderai lagi oleh ketatnya kemauan Pak Jokowi.
Apalagi kalau misalnya sampai muncul alasan.
Misalnya disampaikan dari lingkar istana misalnya.
Tidak ada aturan yang mengatur itu lebih blunder lagi.
Itu satu, itu sih blunder.
Memang dari dulu juga nggak ada aturan yang mengatakan itu. Gitu.
Undang-undang Kementerian Negara tidak mengatur sampai seperti itu. Memang seperti itu ya.
Nah, yang kedua menurut saya adalah perlu dipikirkan juga oleh Pak Jokowi.
Baik Pak Jokowi maupun Erlangganya.
Seperti tadi disebutkan oleh Pak Lukman ya.
Ini pilihan ini belum secara politik jelas nggak menguntungkan bagi Pak Jokowi gitu.
Tetapi mungkin juga secara kinerja nggak akan menguntungkan.
Karena separuh dari waktu Pak Erlangga sekarang harus terbagi untuk konsentrasi di partai politik.
Bahkan dugaan saya bukannya separoh.
Sebab ketua umum yang sekarang ini tidak kuat kuat banget di lingkungan partai politik Golkar.
Beliau ini kan muncul karena situasi yang darurat di lingkungan partai, kira kira gitu.
Ada ketua umum yang tertangkap.
Kemudian masuk, tidak ada pilihan kecuali ya itu kira kira.
Jadi oleh karena itu semestinya bayangan saya.
Yang dilakukan oleh Pak Hartarto itu.
Tiap hari kalau penting ke daerah.
Konsolidasi internal partai. Konsolidasi.
Bukan hanya konsolidasi.
Tetapi juga memberi keyakinan, semangat untuk bangkit kembali.
Setelah kelihatan terpuruk ini Partai Golkar gitu.
persis seperti yang dilakukan oleh pak akbar tanjung tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Jadi 98 itu Golkar bertahan di posisi kedua pada saat itu.
Bahkan saya kedua ya saat itu.
Di tengah ya gelombang yang begitu besar serangan.
Terhadap Orde Baru.
Karena hampir tiap hari Pak Akbar turun.
Bukan hanya di level di provinsi.
Ke level kabupaten.
Bahkan ke tingkat kecamatan kecamatan tertentu.
Beliau datang untuk dua hal.
Konsolidasi dan memberi semangat konsolidasi.
Mungkin dalam konteks konteks ini memang sudah dilakukan juga oleh Pak Erlangga.
Tapi Pak Jokowi juga mengizinkan meninggalkan.
Inilah yang saya sebut.
Pasti ada yang dikorbankan nantinya.
Akhirnya kalau begitu kabinet yang dikorbankan ya.
Kalau kabinet sudah dikorbankan.
Maka Pak Jokowi menjadi tidak.
Layak lagi untuk meminta kinerja menterinya.
Satu, bukan soal itunya. WTP misalnya
Tetapi ini posisi yang strategis.
Kalau kemudian tidak fokus menteri yang mengelola ini.
Bisa situasi ekonomi kita juga begini.
Jadi itu harus menurut saya dipikirkan secara matang oleh Pak Jokowi.
Tidak akan menguntungkan terhadap beliau.
Bahkan meruntuhkan sikap inkonsistensinya di mata publik.
Sementara untuk mengelola Partai Golkar ke dalam lingkungan dirinya.
Tidak harus mengikat ini gitu.
Catatan akhir nanti setelah jeda Pak ya.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Dengan kita kan sudah mengulas panjang lebar tadi.
Di situ ada kritik yang keras sebenarnya ya.
Tetapi kalau dari PKB sendiri melihat.
PKB ini kan berada di dalam partai koalisi ya.
Jadi bagaimana nanti ini menyampaikan ke presiden misalnya?
Apakah ini silakan aja presiden.
Karena hak prerogatif.
Dan itu sudah dipahami sebagai konsolidasi 2019.
Maka akan seperti apa PKB?
Saya rasa PKB tidak akan mempertanyakan kebijakan presiden seperti ini ya.
Apalagi kalau kemudian melakukan kritik kepada presiden.
Tidak akan dilakukan oleh PKB ya.
Menurut saya ya.
Tidak akan dilakukan oleh PKB.
Bagi PKB keputusan yang dibuat oleh presiden itu harus diberikan dukungan.
Catatan-catatannya tentu adalah.
Bagaimana supaya kabinet tersisa ini.
Tetap mempertahankan kinerjanya.
Target target presiden selama 5 tahun.
Menjelang berakhir masa jabatan ini tetap terpenuhi.
Nah, khususnya di Kementerian Perindustrian misalnya ya.
Ancaman-ancaman deindustrialisasi harus dijawab.
Ya, pada akhirnya nanti kan masyarakat.
Kemudian DPR akan melakukan evaluasi.
Terhadap catatan catatan selama 5 tahun ini.
Apa yang sudah dilakukan presiden?
Apakah target target visi misi presiden ketika awal menjabat itu.
Terpenuhi di akhir masa jabatan.
Kalau misalnya dalam catatan PKB misalnya.
Bencana atau ancaman deindustrialisasi itu tidak bisa terjawab.
Sampai dengan akhir masa jabatan.
Kita harus memberikan kritikan keras.
Bahwa misalnya begini.
Bahwa Pak Erlangga sebagai Menteri Perindustrian.
Tetap menjadi pengawasan kita.
Sebagai sebuah partai koalisi.
Kita akan tetap memberikan kritikan kritikan.
Bagaimana ini sektor industri?
Bagaimana visi membangun industri hilir?
Apakah sudah terbangun?
Penutupan industri-industri yang menyebabkan meningkatnya pengangguran misalnya.
Ini menjadi concern PKB.
Menjadi concern PKB.
Walaupun Pak Erlangga sekaligus sebagai ketua umum Partai Golkar.
Misalnya partai yang besar.
Partai yang bersama sama di dalam pemerintahan.
Tapi kami sebagai partai yang berada juga di dalam pemerintahan.
Akan memberikan masukan masukan dan kritikan.
Bahwa Anda nih waktu Anda terlalu banyak terbuang ini.
Nah, gitu lah.
Tapi kalau masyarakat melihat.
Akhirnya mau memaafkan ini.
Dan menyatakan bahwa kalau.
Kan kalau Anda melihat tadi ada kultur yang hilang.
Kultur yang baik ini sudah dibangun.
Tiba-tiba seolah dimentahkan begitu saja oleh Presiden Jokowi hari ini sendiri begitu.
Tapi Mas Hakam kan nggak apa-apa.
Itu setelah Pak Jokowi?
Ukuran ukuran begini kadang kadang tidak perlu dilihat dari segi politik.
Membangun sistem demokrasi yang lebih baik.
Macam macam itu tidak.
Mestinya tidak selalu dikaitkan dengan soal.
Apakah publik akan memilih saya atau tidak.
Kadang kadang kita harus berkorban juga.
Agar sistemnya lebih baik.
Itu yang kita tuju.
Nah, oleh karena itu.
Jangan populer terus ya.
Kalau kita berkutat terus di popularitas itu,
Tahun kemarin itu nggak ke mana mana kok kita.
Sekarang udah mulai.
Yang harus kita korbankan terkadang ya.
Untuk menjaga Indonesia yang lebih baik ini gitu loh.
Ini udah problem kita dari awal.
Tapi kan kita sadari kalau ini dilembagakan nggak bagus juga.
Artinya dibuat aturan bahwa ketua partai nggak boleh.
Nggak bagus ya.
Memang baiknya kultur.
Tapi dijaga terus.
Itu yang kita sayangkan.
Kalau saya pribadi merasa tetap ada waktu bagi presiden untuk melakukan evaluasi.
Apakah tetap akan mempertahankan Air Langga Hartarto sebagai anggota kabinet?
Atau lebih bagusnya diserahkan.
Presiden dalam waktu 1 bulan, 2 bulan ke depan harus melakukan evaluasi lagi.
Kita masih membuka kesempatan untuk reshuffle kembali. Iya.
Kita lihat nanti seperti apa.
Apakah memang presiden akan juga mencermati kritikan kritikan yang datang tentang soal rangkap jabatan ini?
Kita lihat ke depannya akan seperti apa.
Terima kasih Pak Lukman Edi.
Terima kasih juga Bang Ray Rangkuti atas ulasannya malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
tetaplah bersama kami setelah ini
saya mengemas kambing lahirnya queros

mem restartkan anggunitor

lebih jauh dari memasukkan ladies game game